Sayang, kamu yakin mau pakai baju ini?
Aku ambilin yang lain ya, biar kamu makin ganteng.
Mas, lihat kan, istri gue perhatian banget sama gue.
Ngapain dia di sini?
Kalian berdua manusia bukan?
Lu berdua sengaja ngunciin Tanti sendirian di rumah supaya kalian berdua bisa pacaran kan?
Jangan sembarangan. Please.
Lu berdua tuh masing-masing udah sama-sama menikah.
Biar aku yang jelasin ya.
Mas, kamu itu salah sangka, kita tuh keluar bukan tutup pacaran.
Lu adek gua kan?
Adek gue bukan?
Riri, kamu kenapa?
Riri, kamu tunggu di sini.
Biar aku tangani.
Semoga mereka nggak berantem kayak waktu

Dobrak.

Gak apa-apa. Yaudah.

lepasin aku mas arman
Aku mohon Mas, lepasin Tanti, kasihan.
Lebih kasihan lagi kalau dia tetap di sini, Ri.
Lo seorang istri kan?
Lu bayangin lu jadi dia.
Tiap hari lo ngeliat suami lo mencintai wanita lain di depan mata lo, Ri.
Biar gue yang jaga Tanti.
Gua lebih baik ngejaga dia dibanding suaminya.
dia itu bukan istri lu
Ri, aku gak mau pergi sama.
Kamu denger kan?
Lebih baik sekarang lu pergi dari sini, ini rumah gue.
Kamu yang tenang ya.
Gak usah takut.
Halah, dasar munafik.
Lalu sok baik, sok suci.
Aku gak akan diam diperlakukan seperti ini sama kamu.
Lebih baik sekarang lu pergi dari rumah gue dan jangan ngintai rumah gue.
Lu yang nyekap istri lu sendiri.
Terserah lo pengen ngomong apa.
Yang jelas gue bakal laporin lu ke kantor polisi atas tuduhan menculik calon istri gue saat pernikahan gue.
Kalau dia laporin kasus itu, gue gak bisa sangkal.
Gue bisa kalah di depan polisi karena saksinya banyak.
Emma, saya ketemu Andi.
Dia bawakan baju untuk Riri.
Tapi bajunya dikembalikan, katanya kekecilan.
Jangan-jangan gara-gara kehamilannya udah makin kelihatan.
Papa pernah berbicara dengan teman Papa dokter.
Katanya Andi itu kalau mempunyai keturunan kemungkinan sangat kecil.
Papa gak mau sampai Andi tahu aibnya Riri.
Kalau dia berkoar, kalau dia apa, nantinya Andi itu susah menerimanya dengan penyakitnya dan sebagainya.
Dan akhirnya apa? Rumah tangga mereka akan kacau.
Kita harus bikin apa coba?
Kayaknya kita harus bicara sama Riri.
Kita harus cari solusinya.
Supaya bisa diredam masalah ini.
Jangan sampai Andi tahu kalau itu obat orang hamil.
Bukan obat kok, ini cuma vitamin.
Aku kan mulai kuliah lagi, biar fit aja.
Jangan Andi curiga kalau ini obat penguat kandungan.
Kamu itu jangan sampai kecapean, ya.
Pokoknya kamu harus sehat terus.
kamu jangan khawatir aku gak apa apa kok
Sayang, kamu yakin mau pakai baju
Aku ambilin yang lain ya. Biar kamu.
Mas, lihat kan, istri gue perhatian banget sama gue.
Aku terpaksa seperti ini.
Mesra ke Andi di depan kamu.
Biar pernikahan kamu sama Tanti bisa dipertahankan.
Nanti kamu bisa ke sini.
Ya udah, kamu ke sini aja dulu.
Nanti mama pas ketemu langsung mama omongin sama kamu.
Tapi aku kuliah dulu gak apa-apa ya?
Mama tunggu ya.
Mudah-mudahan ada jalan keluar untuk masalah ini.
Haris, tunggu.
Mau apa lagi sih?
Kalau aku udah tahu kalau Riri itu hamil anak kamu.
Seandainya Andi tahu kalau istri yang dia cintai hamil anak dari kakaknya.
Sampai jumpa.